Anda yang ingin makan steak pastinya harus tahu dulu selera Anda seperti apa agar tidak salah memesan menu.
Ya, ada liputan pemirsa tentang bagaimana menyantap steak dengan tepat.
Menikmati steak tidak hanya soal mengunyah dan menelan daging, tapi juga soal the art of eating steak atau seni memakan steak.
Mulai dari potongan, tingkat kematangan, dan cara menikmatinya.
Potongan daging steak yang sering kita jumpai adalah sirloin, rib eye, dan tenderloin.
Anda harus mengetahui perbedaannya karena setiap potongan daging memiliki cita rasa khas yang berbeda pula.
Kita mulai dulu karakternya dari sirloin.
Dari sirloin, oke. Sirloin ini di antara ketiga, dia yang paling teksturnya paling keras.
Walaupun hitungannya masih empuk juga. Tapi dia yang paling flavorful.
Jadi di tulang iga itu tengahnya tuh ada segelondong daging dan itu yang dipotong.
Nah, ini lebih empuk daripada sirloin.
Tapi kandungan fatnya dan cita rasanya tidak sekuat sirloin.
Nah, yang ketiga, nah ini yang paling lembut nih, tenderloin atau khas dalam.
Di satu sapi yang besarnya ratusan kilo mungkin hanya ada sekitar
Jadi kalau secara garis besar, kita kasih kesimpulan sirloin dua kata aja.
Rib eye cukup empuk dan nyaman lah untuk dinikmati.
Tenderloin ini prime, dagingnya lembut, tidak perlu usaha untuk mengunyahnya, tapi less flavor.
Untuk menjaga cita rasa daging, jangan menusuk-nusuk daging menggunakan garpu.
Cukup lumuri saja dengan bumbu dan diamkan hanya beberapa menit sebelum dipanggang.
Seasoning itu ala kadarnya aja, hanya untuk menguatkan cita rasa asli dari dagingnya sendiri.
Jadi jangan, nggak perlu seasoning itu semalaman gitu sampai dia meresap masuk.
Nanti malah kita ngerasain rasa dari bumbunya, bukan rasa dari dagingnya.
Tapi sebenarnya tiap orang yang mau masak steak sebenarnya cukup salt and pepper aja juga nggak apa-apa.
Faktor penting lainnya adalah tingkat kematangan daging.
Rata-rata sekitar medium rare itu sekitar 145 derajat Celcius, medium 150, kalau well done sekitar 165 derajat Celcius.
Jika Anda ingin memasak daging dengan tingkat kematangan medium rare, membutuhkan waktu 4 hingga 5 menit.
Medium well sekitar 7 menit, dan well done sekitar 8 hingga 10 menit.
Tidak ada keharusan tingkat kematangan untuk setiap potongan daging, tergantung selera Anda.
Apabila kita memasak steak ini dalam kondisi kategori well done, tingkat kematangan well done,
Itu steak cenderung ototnya jadi lebih kaku dan juicy-nya udah hilang semua.
Ada banyak chef bilang sapi itu udah mati sekali, jangan dibunuh sekali lagi dengan cara kita menikmati dengan cara well done gitu.
Jadi paling paling sempurna kita menikmati steak itu sebenarnya medium, Mbak.
Untuk melihat perbedaan tingkat kematangan steak bisa dilihat dari warnanya.
Ada tips nggak sih untuk membuat medium yang bisa berhasil begitu kan? Karena Perlu.
Perlu latihan dan juga mungkin suhu pemasakan gitu.
Coba latihan aja, nanti lama-lama juga bisa.
Atau simply ngelihat ini jari nih, nah, jari telunjuk medium rare, medium sama medium rare lah.
Karena kan dipegang ini masih empuk nih ya. Jari manis medium well.
Jari manis medium well.
Nah, well done ini yang kelingking. Lebih keras kan?
Makanya kadang-kadang chef tuh dia sentuh permukaan dagingnya gitu masih kekenyalannya seperti apa.
Nah, itu rata-rata kalau nggak salah itu nggak akan jauh dari perkiraan sebenarnya.
Selanjutnya, agar Anda mudah menikmati steak, berikut adalah tipsnya.
Yang salah adalah jika jalur ototnya dia secara vertikal, kita potong secara horizontal.
Jadi dia akan dikunyah juga.
Nah, dipotong juga akan lebih susah. Alot.
Dan dimakan akan alot.
Jika tadi arah sebaliknya ya.
Betul, arah sebaliknya.
Mbak bisa lihat tuh, pola potongannya kan dia jadi salah kan.
Dibandingkan dengan kalau kita
Nah, ini lebih gampang motongnya.
Jadi intinya searah otot aja.
Oke, itu tadi sudah cukup ya pemahaman ya mengenai bagaimana tadi jenis potongan daging steak.
Lalu juga bagaimana tingkat kematangannya, dan juga terakhir ini adalah bagaimana cara yang tepat dan juga mudah begitu bagaimana.

iya searah urat
Memotong steak-steak yang ada. Jadi
Lebih simple, lebih cepat juga makannya, lebih cepat kenyang juga pastinya. Iya, betul. Oke.
Terima kasih, Chef.
Memberikan tips-tipsnya.
Sekarang kita waktunya untuk makan bersama.